Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habiburokhman mengapresiasi pernyataan Puan Maharani.
Soal tidak ada instruksi bagi fraksi PDIP mengajukan hak angket.
Dan terkait rencana pertemuan Prabowo serta Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Habiburokhman bilang hal itu bukan mustahil jika kedua tokoh itu bertemu di bulan Ramadan.
Pernyataan Mbak Puan Maharani ya, bahwa tidak ada instruksi PDI Perjuangan.
Untuk mengajukan hak angket, kami sangat mengapresiasi.
Ya, itu adalah bentuk kedewasaan politik, sikap kenegarawanan ya PDI Perjuangan.
Hingga saat ini saya terus terang belum dapat informasi apakah sudah ada rencana detail.
Pertemuan Ibu Mega dengan Pak Prabowo.
Tapi menurut saya bukanlah hal yang mustahil.
Beliau berdua bertemu dalam waktu dekat, mengingat hubungan keduanya sangat amat baik.